Putu Satria Nanta Rustika usia 19, taruna tingkat 1 STIP Jakarta tewas pada Jumat pagi.
Korban asal Bali ini diduga mengalami penganiayaan yang dilakukan oleh seniornya usai kegiatan.
Serangkaian penyelidikan juga telah dilakukan pihak kepolisian untuk mengetahui kronologi serta penyebab kematian korban.
Dari hasil pemeriksaan sementara, ditemukan luka lebam pada bagian ulu hati korban.
Polisi juga telah melakukan pemeriksaan pada 10 orang.
Polisi juga telah memeriksa rekaman kamera pengawas di lokasi kejadian.
Ada dugaan akibat kekerasan yang dilakukan oleh oknum seniornya, ya, tingkat 2, dalam kegiatan tadi pagi.
Yang dilakukan oleh senior-seniornya.
Terhadap anak atau korban.
Tapi kami masih mendalami, ya, masih mendalami.
Utuh secara utuh bagaimana rangkaian peristiwanya.
Direktur Reskrimum Polda Metro Jaya mendatangi kampus Sekolah Tinggi Ilmu Pelayaran STIP Jakarta.
Kedatangannya untuk mengecek kembali tempat kejadian perkara tewasnya seorang taruna STIP Jakarta tingkat 1.
Yang diduga menjadi korban kekerasan seniornya.
Sejauh ini sudah ada yang terindikasi sebagai pelaku.
Selain untuk mengecek lokasi kejadian, polisi memintai keterangan kepada beberapa terduga pelaku maupun saksi yang lain.
Orang tua Putu Satria Nanta Rustika, mahasiswa STIP yang tewas diduga dianiaya seniornya sendiri.
Tiba di Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur.